Mereka yang bisa selamat dari musibah gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Bersyukur bisa kembali berkumpul bersama keluarga.
Mereka mengisahkan pengalamannya berjibaku dengan gempa dan tsunami.
Yang menelan korban tewas lebih dari 1.400 orang ini.
Beginilah video detik-detik saat terjadi gempa dan tsunami di Palu.
Donggala, Sulawesi Tengah, Jumat 28 September lalu.
Sejumlah anggota klub Airsoft Gun asal Kalimantan Timur ini.
Berusaha menyelamatkan diri dari bibir pantai ke perbukitan.
Dua anggota klub, Aji Andri dan Randy Saputra,
Menceritakan pengalaman mereka menyelamatkan diri dari terjangan tsunami.
Saat itu keduanya tengah mengikuti acara tahunan di Palu.
Yaitu kompetisi airsoft gun bersama 33 rekan asal Kalimantan Timur.
Saat terjadi gempa dan tsunami.
Seluruh anggota Airsoft Gun tengah melakukan technical meeting.
Di kampung nelayan yang persis berada di pinggir pantai.
Surut, Aji Andri bersama beberapa temannya langsung berlari ke perbukitan. Menyelamatkan dirinya kami begitu gempa, kami ngumpul di tengah jalan semua, begitu gempa selesai kami lihat ke belakang air laut sudah mulai surut, kami langsung naik ke belakang. Alhamdulillah, di belakang tempat kami tenda meeting itu langsung bukit. Jadi kami langsung lari ke bukit bersama semua teman-teman yang lain.
Sementara rekannya Randy Saputra sempat terseret arus dan sempat tenggelam.
Namun akhirnya ia bisa menyelamatkan diri.
Nggak ngerasa apa-apa lagi sih.
Cuman sebisa mungkin lah nyelamatin diri di reruntuhan hotel.
Cuma yang jadi pegangan sebuah balok aja.
Itu juga itu pun air bah pertama.
Yang sekira-kiranya kurang lebih 2 meter lah tingginya.
Soalnya saya tenggelam ya.
Air mulai surut, di situ saya mulai lari kembali.
Terseret tuh kena serpihan-serpihan nggak?
Cuman ada lewat mobil yang lewat.
Termasuk ada korban juga di depan sana.
Belum, masih minta tolong juga.
Hal serupa juga dialami Marti dan ibunya.
Warga Medan, Sumatera Utara ini tengah berada di Kota Palu saat gempa dan tsunami terjadi.
Keluarga sempat kehilangan kontak usai terjadinya gempa dan tsunami.
Namun saat jalur komunikasi telah normal,
Keduanya langsung memberi kabar kepada keluarga di Medan.
Marti yang menetap di Kota Palu bersama suaminya mengaku panik saat gempa diikuti gelombang tsunami memporak-porandakan Kota Palu.
Marti mengaku untuk sementara waktu mengungsi di rumah keluarganya di Medan.
Kejadiannya jam 6 menjelang subuh, menjelang maghrib.
Ya itu apa, orang lagi nunggu-nunggu maghrib.
Gempa selanjutnya, sebelumnya ada gempa waktu asar gitu.
Selesai asar gempa 3 kali.
Cuman karena biasanya biasa gempa kayak gitu di Palu.
Kemudian jam 6 itu maghrib.
Pas begitu mulai ajan dia maghrib.
Bergetarlah gempa itu.
Hanya dalam waktu berapa menit, berapa detik itu langsung berpecahan.
Kursi, perabotan semua gerak sana sini.
Kami juga nggak mampu berdiri.
Mau ke menuju buka pintu aja nggak bisa gitu.
Jadi kita udah jatuh.
Mau berdiri kita keluar rumah tuh harus merangkak.
Kalau berdiri kita nggak bisa, pusing.
Udah seketika itu Keluar. Gimana tuh?
Jadi saling bantu membantu gitu sama mama.
Keluar dari pintu, akhirnya bisa keluar.
Itu seketika pohon udah roboh.
Kendaraan udah jatuh.
Tembok yang mengitari rumah udah roboh.
Tiba-tiba air dalam waktu berapa detik.
Ngocor dari bawah, dari paving block itu di depan rumah.
Udah keluar deras kayak mata air.
Semuanya udah rubuh itu.
Kebahagiaan juga menyelimuti Teni.
Korban selamat yang sudah tiba di Jakarta.
Teni bahkan tak kuasa menahan tangis ketika bertemu keluarga.
Yang sudah menunggu di Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Ia bersama sang suami selamat dari musibah gempa dan tsunami.
Ada informasi kan, kebetulan saya dekat dari bandara.
Jadi katanya ada kalau misalkan ibu-ibu sama anak-anak bisa naik Hercules.
Jadi udah kita ngantri. Didaftar dulu atau langsung naik ke atas?
Masuk lulus tapi daftar lewat KTP.
Berapa banyak korban yang akhirnya dievakuasi?
Dari Palu bersama Ibu.
Yang rombongan berapa banyak?
Hercules mungkin 200-an kali itu, Mas.
Padat banget, Mas, kayak Metro Mini.
Saya berdiri.
Dari Palu sampai sini berdiri.
Ke Makassar dulu kita. Ke Makassar dulu. Transit. Oke.

Takut, Mas, soalnya rumah itu.
Lantainya itu udah kebelah dua.
Lantainya udah kebelah dua.
Denny akan tinggal di Jakarta.
Menunggu kondisi Palu yang masih dalam tahap pemulihan pasca gempa.